Hasil karya mereka ditampilkan di dalam dan luar tenda.
Ini kemungkinan untuk tempat-tempat umum pun akan kita mulai batasi dan kita kurangi kegiatannya.
Bertahan nggak tuh? Bertahan deh kayaknya. Gitu.
ChatGPT ini bisa membantu kita untuk membuat outline.
Untuk proses penyebab kerusakan ini menurut kami ada dua hal.
Untuk mengawal bagaimana akhirnya ke depan siapa pun yang terpilih ini kita bisa benar-benar kawal untuk janji-janji politiknya terrealisasi.
Karena gue tuh sebenarnya diciptakannya pemain small forward, power forward.
Gue pengen banget ke situ karena
Reputasi kota Samarinda sebagai penyangga ibu kota negara Nusantara.